Tim para swimming Indonesia yang akan turun di nomor estafet 4x100 meter putra harus menelan kekecewaan setelah gagal bertanding.
Pasalnya tim Indonesia terlambat mendaftarkan ulang Jendi Panggabean dan kawan-kawan.
Menurut jadwal, tim estafet para swimming Indonesia akan bertanding siang tadi.
Akan tetapi aturan soal pendaftaran ulang yang salah dipahami oleh tim para swimming Indonesia membuat perenang Indonesia tidak dapat turun bertanding.
Tim Indonesia menganggap pendaftaran ulang bisa dilakukan 1 jam sebelum nomor estafet berlangsung.
Namun ternyata pendaftaran ulang harus dilakukan 1 jam sebelum nomor pertama yang berlangsung pada hari tersebut dipertandingkan.
Apalagi di saat yang bersamaan ada dua atlet para swimming Indonesia yang juga harus didaftarkan.
Pelatih kepala tim para swimming Indonesia mengakui kesalahannya. Saya terutama minta maaf untuk itu ya.
Kita teledor juga. Saya katakan saya mohon maaf kalau yang ini. Antisipasi ke depannya gimana, Pak? Udah. Ini nggak terjadi lagi itu, Pak. Kita sudah antisipasi. Kemarin kita sudah briefing semua pelatih seperti apa.
Karena memang yang berwenang masuk ke sana itu terbatas.